Meski sudah dinyatakan aman oleh Badan POM.
Namun pemberian vaksin COVID-19 bukan berarti tanpa risiko.
Dalam petunjuk teknis resmi pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan.
Disebutkan bahwa secara umum vaksin tidak menimbulkan reaksi pada tubuh.
Namun apabila terjadi, biasanya hanya reaksi ringan.
Yang penting kita sehat, artinya sehat secara umum.
Bukan berarti kalau kurang tidur nggak boleh vaksinasi.
Bukan berarti kalau kurang olahraga nggak boleh vaksinasi, enggak ya.
Efek samping yang timbul akibat vaksinasi disebut kejadian ikutan pasca vaksinasi atau KIPI.
KIPI yang mungkin terjadi setelah vaksinasi COVID-19.
Hampir sama dengan vaksin lain yang dikelompokkan menjadi tiga.
Berdasarkan gejala yang timbul.
Yang pertama adalah reaksi lokal.
Hal ini ditandai dengan rasa nyeri, warna kemerahan, dan bengkak pada tempat suntikan.
Sedangkan reaksi lokal yang berat dapat menyebabkan selulitis.
Atau infeksi bakteri pada kulit.
Untuk reaksi lokal yang ringan seperti nyeri, bengkak, dan kemerahan pada tempat suntikan.
Penerima vaksin dapat melakukan kompres dingin pada lokasi tersebut.
Yang kedua adalah reaksi sistemik yang ditandai dengan gejala seperti demam,
Nyeri otot pada seluruh badan.
Nyeri sendi, badan lemah, dan sakit kepala.
Jika muncul reaksi sistemik ringan seperti demam dan badan lemah,
Penerima vaksin dapat minum air lebih banyak.
Menggunakan pakaian nyaman, kompres atau mandi air hangat.
Demam karena vaksinasi itu sesuatu yang sangat wajar.
Demam setelah vaksinasi adalah tanda vaksinnya bekerja.
Itu adalah tanda bahwa sistem imunitas kita terstimulasi untuk membentuk kekebalan tadi.
yang ketiga adalah reaksi sistemik yang ditandai dengan gejala seperti demam
Adalah reaksi lain seperti reaksi alergi, reaksi anafilaksis, dan pingsan.
Reaksi anafilaksis pada umumnya terjadi dengan cepat.
Yakni 5-30 menit sesudah suntikan.
Tanda awal reaksi anafilaksis ditandai dengan warna kemerahan pada seluruh tubuh.
rasa gatal, dan sesak nafas.
Pada kondisi berat, hal ini dapat menyebabkan shock anafilaktik.
Di mana terjadi penurunan tekanan darah secara drastis.
Gangguan pernafasan, dan hilang kesadaran yang dapat mengancam nyawa.
Sehingga harus segera mendapatkan penanganan medis.
Untuk mengantisipasi terjadinya kasus KIPI yang serius,
Kementerian Kesehatan telah menyusun prosedur di mana setiap penerima vaksin diminta
Untuk berada di lokasi pemberian minimal 30 menit sesudah disuntik.
Sementara itu, Kepala Badan POM dalam rapat kerja bersama Komisi 9 DPR
Selasa siang mengatakan dari data uji klinis fase 3 vaksin COVID-19 yang dilakukan di Bandung,
Efek samping vaksinasi hanya terjadi pada sebagian kecil saja relawan.
Tanpa kejadian yang mengkhawatirkan.
Frekuensi efek samping dengan derajat berat.
Sakit kepala, gangguan di kulit atau diare.
Yang dilaporkan hanya sekitar 0,1 sampai 1%.
Efek samping tersebut merupakan efek samping yang tidak berbahaya.
Dan dapat pulih kembali.
Meski tidak menutup risiko terjadinya KIPI.
Namun masyarakat diimbau tenang sebab vaksinasi COVID-19.
Sudah mendapat persetujuan penggunaan darurat.
Dan diharapkan dapat segera mengakhiri pandemi.
Arya Dita Utama, Edwin Arman, Jakarta.